Disambut antusias kader Partai Umat. Menurut Ketua Partai Umat, partainya siap mendukung Anies sebagai calon presiden. Ini aspirasinya begitu kuat dari kader-kader, dari pengurus-pengurus yang ada di wilayah dan daerah untuk supaya Pak Anies menjadi salah satu capres yang diusung oleh Partai Umat, atau didukung oleh Partai Umat. Jadi hari ini kita bisa lihat bagaimana antusiasme yang sangat luar biasa dari sahabat-sahabat kader-kader Partai Umat, dan juga kita dengarkan dari pemaparan dari Pak Anies tadi dalam berbagai macam aspek. Dan insya Allah menjadi semangat baru buat Partai Umat. Dan kita sampaikan. Sementara itu di Kediri, Jawa Timur,
Warga dari lima kecamatan.
Mendeklarasikan Ganjar Pranowo.
Menjadi calon presiden Rabu pagi.
Deklarasi ini berawal dari komunikasi.
Di lima kecamatan.
Mereka kemudian membentuk barisan relawan.
Mengusung Ganjar Pranowo.
sebagai calon presiden periode dua ribu dua puluh empat dua ribu dua puluh sembilan
Selain deklarasi, acara ini juga menjadi
Ajang konsolidasi dukungan untuk Ganjar Pranowo.
Tim Liputan CNN Indonesia.